Kaki sapi bagian telapak di Pulau Madura, khususnya di Kabupaten Sumenep, biasa disebut kokot.
Sedangkan olahannya yang sudah jadi menjadi kuliner khas yang biasa disebut dengan kaldu kokot.
Dalam penyajian proporsinya, kaldu kokot.
Terdiri dari potongan korket atau perkedel singkong, potongan kokot, dan kuah kacang hijau.
Sebelumnya, bahan mentah kokot sapi diolah selama 3 jam.
Cukup direbus saja dengan air hingga lunak, sementara untuk kacang hijau direbus 1 jam.
Dan dibumbui dengan bawang putih, merica, buah pala, dan garam.
Meski bahan utamanya kaki sapi yang terkesan maskulin, menikmatnya tidak hanya pria, namun juga wanita dan anak-anak.
Tua dan muda menikmati kokot dengan caranya sendiri-sendiri, termasuk menggenggamnya dan langsung menggerogotinya.
Sensasinya itu. Jadi ketika kita makan tulang itu, ya kita pegangin, kita habisin gitu.
Penyajian kokot yang terdiri dari beberapa komponen bisa disajikan dengan lontong.
Sedikit yang menggunakan nasi karena dianggap mengurangi rasa kaldunya.
Jadi rasa dari kaldu kokot ini sebenarnya rasa dominan antara gurih sama rasa protein alias rasa kaldu.
Nah, apalagi istimewanya tekstur dari kokot atau kikil ini digambarkan karena empuknya ya.
Itu hampir kayak lontong tapi versi al dente atau bisa digigit gitu, tapi rasanya itu ada semi dagingnya atau rasa-rasa kuah daging.

Banyak peminatnya dan lintas generasi.
Namun tidak diketahui sejak kapan kuliner khas Sumenep ini ada.
Kegiatan melaut dan perdagangan masyarakat Sulawesi dan Madura dianggap bisa saling mengisi budaya ini, di antaranya dari asal nama kaldu.
Palu juga ada yang disebut kaledo, kaki lembu donggala, yang juga dari kikil juga itu.
Tapi ada hubungannya dengan yang di Sumenep.
Tapi ini munculnya kaldu itu tahun.
jadi ini adalah hal yang sangat menarik

Atas penguasaan teknik dalam pengolahannya yang bersifat kearifan lokal.
Kaldu kokot memiliki ikatan sangat kuat dengan Sumenep.
Kuliner memang berperan menjadi identitas daerah.
Dan melalui indera pengecap bisa menjadi nostalgia bagi para diasporanya.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Sumenep, Jawa Timur.